Tersohor sudah hingga ke penjuru negeri, pemijatan patah tulang ala Cimande ini.
Teknik pijat Cimande telah melegenda.
Ada sejarah yang melekat erat dari seni pengobatan ini.
Ada spiritualitas yang luhur saat menyembuhkan raga yang sakit.
Jurus silat yang magis, nilai-nilai rohani, dan obat-obatan tradisional adalah kekayaan budaya Nusantara yang terus terjaga.

Siang itu, memasuki rumah salah seorang ahli pijat terbesar di Cimandi.
Siapa saja yang menapakkan kakinya di sini harus siap disambut aroma minyak urut yang menyengat.
Ramainya orang mengantre untuk dipijat oleh pria yang akrab disapa Pak Haji ini sudah menjadi pemandangan biasa setiap harinya.
Tua, muda, lelaki, perempuan dengan keluhan.
Masing-masing, mulai dari tulang geser, remuk, patah, hingga syaraf terjepit, memilih menaruh harapan kesembuhannya pada pengobatan tradisional ini.
Tentunya selain kepada Sang Pencipta. Jam 4.
Untuk dapat sampai ke perkampungan dengan 1.000 pemijat ini tidaklah sulit.
Letaknya di Kabupaten Bogor dekat dari ruas utama Jalan Raya Ciawi, Sukabumi.
Memasuki gang menuju Desa Cimande, Anda akan
Disambut dengan pelang-pelang bertuliskan pemijatan alternatif patah tulang.
Ilmu yang didapat secara turun-temurun menjadi salah satu modal untuk meneruskan warisan leluhur ini.
Tak mudah memang.
Perlu waktu yang tidak sebentar bagi para maestro tulang ini.
Mereka belajar sedari usia muda untuk mempelajari ilmu memijat.
Sementara puluhan pemijat patah tulang yang ada di Cimande ini memang tidak melulu merupakan keturunan langsung dari leluhur Cimande.
Ada yang karena berniat belajar, kemudian menetap di sini untuk menjalankan profesi sebagai pemijat patah tulang.
Beda masing-masing metode.
Langsung ilmunya aja.
Kakek saya gini, wah saya juga gini, paman saya begini.
Jadi kita ambil aja.
Ada, itu yang tirakat itu kan.
Yang mandi itu.
Sampai lumpuh saya kan.
Lumpuh dulu agak bujangan.
Menjalani itu kan lumpuh.
Mandi tiap malam, makan kurang seperlunya.
Nggak kayak puasa Ramadan, enggak.
Makan ditakar, minum ditakar.
Haji Ujang Subandi atau yang lebih dikenal Ujang Budi ini sudah menekuni jasa pijat patah tulang sejak tahun 1990.
Meneruskan dari sang ayah.
Hingga kini, ia berhasil membesarkan warisan keluarga itu dan sukses membangun tempat praktik sekaligus penginapan hingga 15 kamar.
Pasiennya datang dari berbagai kalangan, juga dari berbagai wilayah Indonesia, bahkan luar negeri dengan mengandalkan tarif sukarela.

Bisa diobatin begitu atau semua?
Ada juga, tergantung posisinya tulangnya.
Kalau dari rumput ya repot lah, tradisional yang ada.
Yang mampu aja.
Kalau enggak saya sekarang ini harusnya bantu dengan dokter ada harus.
Oh iya, pan kita semampunya.
Nggak harus semua, lihat posisi lah.
Buka sejak pukul 5 pagi hingga pukul 10 malam.
Ujang Budi menerima hingga 40 pasien dalam sehari.
Bahkan di akhir pekan, jumlah pasien bisa membludak hingga 60 bahkan 70 orang.
Semuanya memiliki keluhan tulang hingga syaraf terjepit.
Selain rawat jalan, memang di Cimande ini setiap pemijat juga menyediakan penginapan untuk rawat inap.
Dengan harga Rp200.000 perharinya, pasien dan pendampingnya memperoleh fasilitas tempat tidur dan makan dua kali sehari.
dengan harga dua ratus ribu rupiah perharinya pasien dan pendampingnya memperoleh fasilitas tempat tidur dan makan dua kali sehari

mereka akan dikontrol perkembangan kesehatannya setiap hari oleh ujang budi
ada banyak berkembangannya
Di sini dibawa ke tukang urut yang sono, perasaan saya tidak tenang.
Nah, di sini udah tenang aja dipegang Pak Haji.
Nggak percaya mungkin.
Di sini kan udah menjadi ringan tangannya.
Kalau kata Pak Haji harus nginep berapa lama lagi?
Sebulan lagi itu kan sampai benar-benar kembali atau misalkan sampai seminggu lagi selama ada perkembangan bagus? Iya.
Seminggu lagi kan ini perkembangannya udah bagus.
Seminggu lagi udah boleh pulang katanya.
Ilham dan beberapa pasien di sini mengaku sudah lama mengenal cara pengobatan ini. Yang empat.
Juga turun-temurun dari keluarganya yang pernah merasakan langsung kehebatan pemijatan patah tulang Cimande.
Pasca insiden saat bermain bola, ayahnya tak pikir panjang untuk membawa Ilham ke pemijatan Ujang Budi.
Di sini, pasien akan diminta untuk mematuhi pantangan-pantangan tertentu yang diklaim akan berpengaruh pada kecepatan proses pengobatan.
Bisa kembali normal sebulan atau 2.
sebulan atau dua bulan
Bulan atau 2 bulan. Iya. Normal tuh maksudnya bisa.
Bisa diangkat, ya bisa kayak tangan sebelah ini.
Iya. Terus ada pantangan-pantangan nggak dari Pak Edi?
Itu nggak boleh makan kopi, soda, es es, terus ikan basah nggak boleh.
Yang dingin-dingin, yang pedas-pedas.
Tak berarti dunia medis berseberangan dengan pemijatan tradisional ini.
Ugan Fatoni, ahli pijat lain dari Cimande juga menyebut bahwa medis dan tradisional berjalan seiring.
Seperti pada luka terbuka yang membutuhkan jahitan hingga naik turunnya tensi darah, semua tetap dirujuk ke tindakan medis.
Namun memang dirinya mengakui bahwa salah satu keunggulan pemijatan Cimande.
Dialah pemijatan tanpa rasa sakit.
Aduh, itu terserah apa kepercayaannya ya gitu ya. Ada orang seperti sugesti benar gitu ya, itu lebih cepat.
Karena yakin dengan doa-doa, kan di sini pakai doa-doanya bukan istidraj. Di sini dari Al-Quran doa-doanya. Ya.
Ya, sesuai dengan ajaran Islam. Karena di sini alhamdulillah deh, di Quran apa sih yang kurang?
Tinggal bisa menggalinya aja dan memanfaatkannya yang baik.
Lalu bagaimanakah orang-orang yang berkecimpung di dunia medis menanggapi eksistensi pemijatan tradisional seperti ini?
Yang penting tuh berpikir rasional dan masuk akal.
Kalangan medis memang mengakui pangsa pasar pengobatan tradisional ada dua.
Yakni golongan yang menganggap biaya operasi medis relatif mahal.
Dan golongan yang takut akan tindakan medis seperti pembedahan atau operasi.
Kalau dia memilih alternatif, dia harus tahu bahwa di sana memang tidak ada fasilitas kesehatan.
Tidak ada fasilitas rumah sakit.
Alangkah lebih baiknya dia di X-ray dulu lah, pergi ke emergency.
Di X-ray, dilihat keadaan patahnya.
Lalu nanti terserah dia memilih.
Tapi jangan nggak di X-ray langsung ke alternatif.
Di X-ray dulu lah. Nanti terserah gimana, apakah dia lebih percaya alternatif daripada dokter, itu hak pasien.
Namun demikian, Yosrizal menegaskan bahwa semua pilihan berada di tangan pasien.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Tersohornya bumi Cimande yang masih dan berjaya hingga kini tak bisa lepas dari kekayaan budaya yang dimilikinya.
Cimande tak hanya dikenal sebagai surga para ahli pijat patah tulang tradisional.
Namun warisan pencak Cimande pun telah tersohor hingga ke ujung negeri.
Cimande diambil dari nama sungai yang mengalir di kampung yang telah ada sejak abad ke-17 ini.
Berada di Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Lanskap Cimande menjadi sangat apik karena diapit oleh dua gunung tinggi di Jawa Barat, Gunung Gede dan Gunung Salak.
Tanahnya yang subur menjadikan mayoritas penduduk di kampung ini berprofesi sebagai petani.
Alkisah, Eyang Khairlah, seorang pengelana yang kemudian menjadi cikal bakal kebesaran Cimande melalui pencak silatnya di Kampung Tarikolot.
Dalam sejarahnya sebenarnya gini, sesepuh Cimande itu nggak pernah ke mana-mana.
Gitu kan. Sesepuh Cimande itu nggak pernah ke mana-mana.
Satu. Tapi yang kita, kenapa ilmu Cimande ada di mana-mana?
Menyebarkan sampai ke pelosok dunia kan ya.
Ini salah satu yang kalau diterima dengan logika itu tidak mungkin.
Jadi kita diterimanya dengan keimanan kita.
Bahwa orang tua mewariskan satu tradisi yang dinamakan Penca Cimande itu.
Bukan sembarangan tradisi yang dibuat-buat.
Tapi memang satu tradisi yang benar-benar memberikan pelajaran.
untuk kehidupan kita
Untuk kehidupan kita sehari-hari.
Eyang Hair yang kemudian dilanjutkan Eyang Rangga membangun desa Cimande ini.
Menjadi lebih pesat melalui pencak.
Bahkan dalam perkembangannya di Kampung Tarikolot,
Pencak Cimande dianggap menjadi aliran tertua di Indonesia.
Ada 33 jurus yang menjadi dasar dalam pencak Cimande ini.
Ke-33 jurus umum ini dibakukan bagi siapa saja yang hendak mempelajarinya.
Tonjok bareng, tonjok sebelah, kelit, sulup, timpa sebelah, setong timpa.
Timpa dua kali dan masih banyak lagi yang dipelajari pertama kali dengan duduk terlebih dahulu.
Berbeda dengan aliran lainnya yang berlatih dengan berdiri.
Pencak Cimande mengawali materinya, yakni menghafalkan gerakan dengan duduk.
Posisi duduk ini kan itu. Jadi mengambilnya yang.
Dialami oleh Wadama dulu dari sesepuh, dari turunan ya, dari turunan sesepuh.
Kita nggak mungkin kita ini langsung berdiri gitu kan.
Dari lahirnya aja kita masih tetap tertidur kan, itulah manusia.
Jadi belajar Cimande itu duduk, ya duduk dulu gitu kan, baru berdiri.
Terus pepedangan pakai alat gitu kan. Nah itu.
Jadi untuk ini nggak mungkin.
Ya, manusia itu harus langsung berdiri.
Nah, itu filosofi dari gerak kelit duduk.
Ngapalin tangan ya.
Tangan ya, udah selesai tangan hafal sampai 33.
Nah, nanti ada langkah kelid nangtung, kelid berdiri.
Kelit berdiri. Masih tetap gerakan tangan ya, gerakan tangan.
Posisi pakai berdiri, ya gitu, serang bela. Ya.
Diserang, dibela, nah itu.
Nah, habis itu ada yang namanya jurus pepedangan.
Ya, jurus pepedangan itu ya mungkin dulu pakai pedang betulan.
Tapi kalau sekarang pakai alat bambu ya.
Kental akan syariat agama Islam.
Setiap gerakan memiliki filosofi masing-masing.
Warga Cimande, khususnya Kampung Tarikolot,
Mempercayai bahwa setiap peninggalan leluhur selalu punya makna.
Termasuk di antaranya talek yang berasal dari kata ta'alek.
Yang berarti sumpah atau janji.
Talek dalam Pencak Cimande ialah sebuah ikrar.
Untuk menjaga diri dari 14 hal yang dianggap tidak baik.
Di antaranya, takwa kepada Tuhan.
Jangan melawan kepada orang tua.
Jangan iri hati.
Berguru silat Cimande bukan untuk kesombongan.
Namun untuk mencari keselamatan dunia akhirat.
Palek ini akan diikrarkan setelah prosesi kecer atau perehan dilakukan.
Prosesi ini merupakan salah satu syarat orang baru.
Yang akan mempelajari pencak Cimandi.
Proses yang dilakukan ialah pembasuhan kedua tangan.
Dan tetes mata menggunakan air yang telah didoakan.
Lalu ditutup dengan memakan daun sirih.
Setelah kecer atau perehan selesai,
Sang calon pesilat Cimande ini bisa memulai menghafal gerakan.
Inilah salah satu kesenian yang selalu saja mencuri perhatian.
Dari aliran Pencak Cimande. Kela, kela, kela. Ku karima moal waka ditarima ke heula urang-urang kula pun siap jawara jang ngarebut eta seeng. Brung gendang. Urang adukeun heula. Ya, aksi perebutan dandang atau dalam bahasa Sunda seeng.
Biasa dilakukan dalam upacara pernikahan. Jika dalam adat Betawi ada istilah palang pintu,
Di Cimande ada berebut seeng.
Seeng akan dibawa oleh jawara dari mempelai pria.
Nantinya dalam aksi pertarungan ini,
Seeng akan berakhir di pelukan jawara mempelai wanita.
Sebagai bentuk diterimanya pinangan.
Menjadi salah satu ciri khas Simande.
Yakni didominasi oleh benturan dalam pergerakannya.
Hingga siapa saja yang berlatih pencak Cimande.
Cenderung akan mengalami bengkak, luka lebam,
Atau bahkan hingga patah tulang.
Namun ilmu yang diajarkan dalam pencak Cimande.
Sudah lengkap bersama latihan pijat.
Untuk mengembalikan ke kondisi tubuh semula.
Tadi berbicara tentang pencak.
Dalam kita belajar pencak.
Itu bisa terjadi patah.
Karena ada jurus pukul. Ya.
Ya kan, ada adu kaki.
Dalam belajar silat.
Dalam pelajaran penca itu.
Sampai bisa patah.
Orang tua dulu itu.
Punya prinsipnya atau.
Kamu jangan hanya bisa merusak.
Bagaimana memperbaikinya lagi?
Kalau kita belajar Pencak Cimande sampai pengkak.
Itu pasti bengkak. Ya.
Bisa patah itu pasti.
Orang tua dulu itu udah komplit.
Tadinya utuh kembali kepada keutuhan.
Nah itu, makanya.
Jadi kita ini sudah dititipkan ilmu.
Sama leluhur yang komplit.
Nah, adapun sekarang yang terkenal.
Pengobatan patah tulang Cimande.
Setiap yang mengobati patah tulang.
Harus bisa pencak.
Berangkat dari latihan pencak Cimande inilah.
Kemampuan memijat warga Tarikolot.
Yang mayoritas juga mempelajari pencak ini.
Para tokoh Cimande menyebut.
Pencak cimande dan kemampuan memijat.
Khususnya patah tulang.
Memang tidak dapat dipisahkan.
Seiring perkembangan zaman,
Pemijatan patah tulang tradisional ini.
Semakin tersohor di bumi Cimande.
Hingga keluar pulau.
Bahkan ke luar negeri.
Aku
Lagi SMP diajarin.
Pulang sekolah diajarin.
ketika memiliki kekuatan
untuk memiliki kekuatan
yang lebih mudah
dan lebih mudah
untuk memiliki kekuatan
yang lebih mudah
untuk memiliki akhirnya
yang begitu mudah
Sebagai aliran silat asli Jawa Barat, Pencak Cimande menjadi kiblat perguruan-perguruan silat yang ada di tanah air.
Begitu pula dengan praktik pemijatan patah tulang khas Cimande yang hingga kini masih terus berjalan regenerasinya.
Seperti Dede Hamdan, putra ketiga dari Ujang Budi yang bersama dengan kakak dan juga adiknya berikrar akan terus melanjutkan warisan sang ayah.
Yakni membantu orang-orang melalui praktik pijat patah tulang ala Cimande.
Pertama diajarin tepatnya umuran SMP, lagi SMP diajarin.
Pulang sekolah diajarin.
Diajarinnya sambil praktek, keliling tiap hari yang dirawat.
Begitu. Diajarinnya apa aja tuh?
Ya sambil praktek aja, cara mijat, cara ngelempengin tulang.
Terus sampai sekarang masih? Masih.
Masih diajarin.
Kalau Abah lagi keluar, saya yang ini.
Kalau abah, kakak saya lagi keluar, saya yang ini.
Saya yang praktek.
Iya. Berarti sampai sekarang itu dari pertama kali belajar udah berapa tahun? Bela.
sekarang saya umur tiga puluh tiga tiga puluh satu
Pertama belajar SMP kelas 1 kelas 2 aja.
Saya pulang sekolah belajar.
Bagi pria berumur 31 tahun ini, pengobatan patah tulang milik ayahnya lebih dari sekadar tempat mencari nafkah.
Ia menganggap praktik ini merupakan salah satu cara untuk menolong orang-orang dengan keterbatasan dana.
Sekaligus cara untuk tetap melestarikan warisan leluhur.
Saat pemuda seusianya memilih berprofesi lain, Dede merasa bangga menjadi penerus generasi Cimande.
Soalnya ini warisan juga ya pengobatan tradisional ini.
Warisan dari nenek moyang Cimande itu.
Membantu orang, intinya membantu.
Lain Dede Hamdan, lain pula Haji Naim.
Haji Naim yang pertama kali membuka praktiknya pada tahun 1960 lalu merupakan jebolan dari Cimande.
Hingga kini, masih menerima pasien dengan keluhan patah tulang, terkilir atau bahkan urat terjepit di kawasan Cipete, Jakarta Selatan.
Almarhum Haji Naim kini mewariskan kemampuan memijat kepada anak-anak dan cucu-cucu.
Dulu bapak ya kalau orang dulu kan lain ya.
Orang dulu ini, beliau ini suka merantau ke mana-mana.
Ke Cirebon terakhir dia.
Dia ke Cirebon, ke Banten, terakhir dia di.
Jadi dia belajar untuk ngobatinnya ya belajar silatnya juga.
Ada silatnya, silat Cimande.
Di samping itu dia belajar ilmu pengobatan.
Kebetulan kayaknya pengobatan-pengobatan ini masyarakat perlu gitu.
Praktik pemijatan milik Haji Naim juga menjadi cermin bahwa warisan kearifan lokal berhasil melebur dengan kemajuan zaman.
Pasien yang hadir ke tempat praktiknya datang dari berbagai kalangan.
Selain itu, kini 12 dari 13 anak almarhum Haji Naim sukses meneruskan ilmu pemijatan tersebut.
Kearifan lokal yang ada di Cimande tidak hanya milik warga setempat.
Tidak hanya mereka yang memiliki kewajiban menjaga, tapi kita semua.
Kebanggaan ini bukan hanya milik warga Cimande, tapi milik kita semua.